Pa, tapi Mbak Andin harus jawab, Pa. Kenapa Keisha harus

Kamu gak bener-bener ninggalin mama kan?
Kamu gak pergi selamanya.
Yang kuat ya, Bu.
Saya sangat mengerti sekali.
Cobaan yang saat ini Ibu Elsa.
Tidak ada kata lain.
Untuk kita bisa menerima semuanya, Ibu.
Di balik semua ini.
Pasti ada hikmahnya, Bu.
Ini Keisha tersedak sekarang lagi mau dibawa ke rumah sakit.
Kok bisa anak gue malah jadi kecelakaan?
Lo harus kasih penjelasan ke gue.
Nggak boleh lepas tanggung jawab.
Keisha itu anak gue satu-satunya, Mbak.
Mama kamu pasti akan hancur banget melihat kamu terbaring kayak gini, Nak.
Tante dan kakak kamu Reina serta adik.
Tidak akan membiarkan mama kamu sendirian.
Udah merasa kesepian saya.
Sebab tante sayang sekali sama mama kamu, nak.
Aku benar-benar gak nyangka sama sekali, Pak.
Kita sama-sama mengiringi mobil jenazah cucu kita.
Papa juga berharap ini semua mimpi, Ma.
Aku juga merasakan.
Sakit yang luar biasa di hati aku, Ma.
Ketika di pemakaman.
Andin, tolong menjauh dulu dari Elsa ya.
Kamu gak usah berpikir terlalu jauh, Ma.
Apa yang kamu takutkan?
Apa yang kamu khawatirkan tidak terjadi ya.
Aku mau sekali percaya sama kamu.
Tapi aku tahu Elsa.
Dan aku yakin kamu juga sependapat sama aku.
Berat sekali buat Elsa untuk menerima kenyataan ini.
Aku yakin dia belum bisa terima.
Kalau dia harus kehilangan.

dia harus kehilangan keisha
Apalagi Elsa sudah merasa.
Kalau dia nitipin Keisha sama Andin pada saat kejadian tersedak itu kan.
Jadi mungkin aja Elsa akan berpikiran bahwa Andin itu.
Gak bisa menjaga Keisha dengan baik pada saat kejadian.

Aku.

Biar askaranya nggak rewel. Kalau nunggu Andin nanti kelamaan.
Eh, kakak mau apa? Mau makan, mau minum, mau cemilan, mau suster bikinin apa?
Gak mau apa-apa, Sus. Aku maunya video call mama. Soalnya aku kangen sama mama.
Kangen sama mama. Ya udah tunggu sebentar ya. Ini bikinin susu dulu buat adek. Takutnya adek.
Aus. Ntar ya, abis ini baru kita video call mama.
Oke, udah selesai bikin susunya. Sekarang mau video callnya nanti atau sekarang?
Sekarang aja, Sus. Kan.

istirahat gimana kalau kita video
Istirahat. Gimana kalau kita video call Oma? Boleh, kan Oma.
ants alone mama walaikum salam sayang oma abad dan mother guru juga ni walaupun
Aku sama Dede Askara udah kangen loh.
Sekarang Rena sabar dulu.
Main sama Suster Mirna sama Askara.
Sampai oma dan mama pulang ya.
Oh, yaudah deh.
Kok kayaknya lagi gak sama oma?
Karena mama sedang nemenin adik Keisha.
Kok mama bisa temenin Dede Keisha main?
Sedang butuh ditemani.
Andi.
Dan hanya mama kamu yang bisa nemenin Keisha.
Tapi kenapa aku nggak diajak juga?
Kan aku bisa main sama Dede Keisha.
Aku kan udah lama gak ketemu Dede Keisha.
Kan aku kangen juga.
Oma ngerti sih.
Tapi sekarang yang bisa kamu lakukan, Rena, adalah.
Jangan lupa untuk doain mama kamu supaya cepat pulih, ya.
Aku gak mau mama tambah sakit.
Iya, Bu Bos.
Mir, saya minta kamu untuk jaga Reina sama Askara dulu ya.
Karena sepertinya saya dan Andin akan lama pulangnya.
Kami mau nemenin Keisha dulu sama Pak Chandra.
Ya, siap Bu Bos.
Pokoknya tenang aja.
Rena sama Askara aman kok.
Nanti kalau saya butuh bantuan pasti saya panggil Boim sama Uya.
Yaudah, good kalau begitu.
Terima kasih banyak ya, Mirna, ya.
Yaudah kalau gitu saya tutup ya.
itu keesya ya
Aku
Aku.
Keisha. Itu Keisha.
Itu Keisha.
Mama sebentar lagi.
Lagi bebas. Setelah itu kan kita.
Keluarga seutuhnya.
Bagaimana hancurnya perasaan Anda, Ibu.
Tidak ada kata-kata penghibur untuk kehilangan yang sangat menyakitkan ini.
Tolong cari jalan alternatif ya.
Ini kayaknya rame banget, takutnya kita.
Terlalu lama sampainya nanti. Baik, Pak. Ya Allah, anakku.
Hanya dengan mendengar suaranya saja hati hamba sudah sangat hancur.
Pasti jenazah itu nasibnya tidak seperti Keisha.
Dan pada akhirnya bisa menemuinya lagi di saat kematiannya.
Itu pun dengan pengawalan yang ketat.
Kalian sudah sampai?
Pas udah dekat buat sampai ke sini.
Untuk mobil jenazahnya sudah mau sampai ke rumah duka belum?
Sudah mau tiba ke rumah duka ya?
Baik, terima kasih.
Sabar, Ma.
Mama rasanya gak kuat hadapin ini.
Gak sanggup.
Iya mbak, saya baru selesai jenguk Catherine.
Mbak mau masuk.
Ya, baru aja mau masuk.
Kamu mau langsung pergi?
Iya, saya mau ke pemakaman keluarga Pak Nino.
Tapi setelah itu.
Saya kembali lagi ke sini untuk jagain Catherine.
Sebenarnya saya mau banget ikut ke sana, Ren.
Tapi di sini ada anak kecil yang harus saya jaga dan.
Kan Catherine juga harus saya tungguin.
Nanti kalau sempet saya nyusul ke sana ya.
Sepertinya keluarga Pak Nino pun akan paham dengan kondisi seperti ini.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya Pak.
Apa Pak Angga udah tahu dengan kondisinya Catherine?
Udah tahu keren.
Dan rupanya Angga juga dirawat di rumah sakit Surabaya karena.
Terus gimana keadaannya sekarang?
Ya alhamdulillah lukanya nggak parah dan.
Sekarang juga dalam pemulihan.
Tadinya dia maksa banget pengen ke Jakarta.
Cuman saya bilang gak usah lah, biar saya aja yang jaga Catherine.
Sambil nunggu dia sembuh.
Ya gini aja, Mbak.
Kalau Pak Angga telepon Mbak lagi, tolong sampein aja, Mbak.
Pak Angga gak perlu khawatir lagi soal keadaan Catherine.
Kalaupun Mbak sedang nggak bisa, saya juga bisa kok.
Ya, dia pasti paham kalau soal itu, Ren.
Lagian kan dia pasti tahu segalanya tentang kamu sama Catherine.
Dan tadi dia juga sempat bilang sama saya.
Kalau kamu sama Catherine itu memang seharusnya ditakdirkan bersama.
Ya udah kalau gitu saya permisi, Mbak.
Mama sampai nggak kuat.
Tapi aku juga gak yakin.
Badan ini rasanya lunglai.
Seperti gak punya tulang.
Keadaan seperti ini, tanpa nyawa. Kuatkan aku ya Allah. Dengan sisa tenagaku mengangkat Papa kali ini. Papa. Papa.
Karina, saya turut berduka cita sedalam-dalamnya atas kepergian Mas Chandra.
Tapi aku gak sanggup harus ngadepin ini.
Sanggup, aku gak kuat.
Kenapa Papa pergi ninggalin Mama, Pa?
No, Papa janji mau sehidup sesurga, tapi Papa pergi, No.
Mama harus meringankan langkah papa menuju Allah, Ma.
Mama gak sanggup, No. Mama gak sanggup tanpa papa, No.
Kamu harus berusaha ikhlas.
Ikhlas buat Mas Chandra.
Gak bisa ngikhlasin papa. Aku belum siap.
Ikhlasin dong, Ma.
Mama gak sanggup ditinggalin begini, Noh.
Mama gak sanggup.
Oke.
Elsa.
Ada lagi lempar-lempar.
Mainan. Lihat dong, suster bikin apa buat kakak Rena.
Ada sosis, ada kentang goreng.
Ini gak bikin kenyang kok.
Ini kan cuma cemilan doang.
Jadi ya buat iseng-iseng doang.
Aku gak mau.
Masa sih gak mau?
Ini kan makanan kesukaannya Rena loh.
Sayang banget ini kentangnya sama sosisnya nggak mau dimakan sama kakak.
Nah gitu dong, senyum.
Kalau senyum itu kakak makin cantik.
Jangan ngambek-ngambek, nanti susternya bingung.
Coba kasih tahu apa-apa.
Gimana kalau kita telepon Om Baik?
Aku mau dengerin Om Baik cerita.
Habis buku ini udah aku baca.
Jadi aku mau denger cerita yang baru lagi.
Ini suster kenapa tiba-tiba mules ya?
Suster, cepetan.
Aduh, kan yang lagi kedukaan justru Panino.
Panino kehilangan Keisha dan juga kehilangan papanya.
Sus, kok malah bengong?
Teleponin Om Baik.
Kayaknya kalau jam-jam segini Om Baik tuh lagi sibuk deh.
Rena inget gak pesen mama apa?
Kalau mau telepon Om Baik harus izin dulu sama mama.
Ya sekarang mamanya nggak.
Ya tetap aja harus izin sama mama, oke?

sosisnya sama kempen
Keisha, harusnya nggak seperti ini perjumpaan kita.
Ini menyakitkan buat mama.
Mama gak mau seperti ini.
Kenapa harus seperti ini, Nak?
Ibu Elsa adalah wanita yang kuat.
Karena Ibu Elsa yang dipilih oleh Tuhan untuk menjalankan cobaan ini.
Maka dari itu, buktikan.
Ibu Elsa pasti kuat.
Jadi, persiapkan diri Ibu.
Ini berat buat kamu, Mas.
Aku pun juga pernah ngerasain hal yang seperti ini.
Kasian Keisha kalau harus ditangisin terus kayak gini sama kamu.
Berdoa minta yang terbaik sama Allah ya. Iya.
Dia itu cahaya di rumah ini.
Dia selalu nerangi rumah ini.
Dia selalu memberikan kebahagiaan di rumah ini.
Cahaya itu udah redup sekarang ini.
Mari, Bu Elsa. Nino, Mbak Andin.
Iya.
Tabah kamu ya. Ya.
Aku tahu ini pasti berat buat kamu, Sa, tapi kamu harus.
Kamu harus ikhlas terima ini semua, walaupun pasti berat.
Aku tahu perasaan kamu. Ya.
Berdoa terus sama Allah.
Bukannya gue udah minta sama lo.
Jagain Keisha baik-baik.
Tapi kenapa Keisha meninggal, Mbak?
Keisha itu awalnya baik-baik loh.
Kenapa dia meninggal?
Kenapa sih?
Papa kan janji gak ninggalin mama.
Kenapa sekarang Papa pergi, Pak?
Papa janji sehidup sesurga sama Mama.
Kenapa sekarang Papa pulang dalam keadaan ini?
Mama gak bisa ditinggalin begini, gak bisa.
Aku harus gimana? Aku
Mendoakan Mas Chandra. Kamu gak boleh.
Ngomong seperti itu.
Aku pernah di posisi kamu ya.
Kehilangan suami dan anaknya.
Memang berat, tapi kamu harus ikhlas, Karin.
Gak ada kata-kata yang lebih tepat untuk ini.
Selain aku mendoakan supaya kamu lebih kuat dan ikhlas. Ya kan?
Kita doakan Mas Chandra.
Aku gak bisa hadapin ini.
Gimana aku harus hidup ke depan, Ros, tanpa papa, tanpa Keisha?
Cucu saya. Masih ada Nino.
Kamu masih ada anak kamu.
Masih ada.
Ya, pelan pelan pelan pelan.
Mama kayak sakit yang ini nih, kita duduk.
Duduk dulu, duduk dulu. Aduh.
Ini nih, Pak.
Kayaknya keseleo deh barusan deh.
Sebentar ya, Papa pijitin dulu ya.
Aduh, aduh, Pa, Pa.
Selama ini yang mijitin mama tuh siapa?
Kalau mama pegel-pegel habis masak.
Bapak tuh hebat banget emang suami hebat.
duduk duduk duduk
Ntar, ntar, Papa lurusin dulu.
Oh gitu ya.
Tahan, tahan, tahan.
Iya tuh.
Udah enakan deh, Pak.
Aduh, kalau nggak ada papa pasti mama udah pincang deh.
Bisa berhari-hari lo pincangnya.
Kok nggak ada apa-apa sih?
Maksudnya mau jagain Keisha gitu.
Mama Keisha kan lagi di rumahnya Pak Surya sama Bu Sarah.
Papa tuh kalau inget begini tuh inget.
Masa-masa muda kita waktu pacaran dulu, Ma.
Kita tuh dari SMA loh, Pa.
Selalu berdua, berdua terus.
Ma, dalam kamus papa tuh gak ada kata-kata bosan ya.
Semakin kita tua, semakin rasa sayang itu makin naik.
Pokoknya selamanya, Ma.
Papa tuh so sweet banget sih kayak ABG.
Kita kan udah tua, Pak.
Kita semakin tua semakin sadar kalau kita tuh banyak kesalahan.
Harus memperbaiki diri.
Harus ingat sama yang di atas ya.
Jadi kita harus semakin sayang, semakin erat.
Kenapa sih Bapak tega ninggalin Papa?
Jenazah Keisha mau dibawa masuk.
Baik, Bu, saya permisi.
Ya, terima kasih, Pak. Keisha.
Pak, tapi Mbak Andin harus jawab, Pak.
Kenapa Keisha harus meninggal sedangkan Mbak Andin baik-baik

Pak, tapi Mbak Andin harus jawab, Pak. Kenapa Keisha

Kenapa lo gak jagain Keisha?
Ya sekarang kamu lihat aja sendiri.
Mbak Andin baik-baik aja kan?
Kamu lihat Keisha meninggal.
Kenapa sih lo gak jagain Keisha yang baik, Mbak?
Kita ganti baju dulu ya.
Supaya Keisha bisa disemayamkan.
Dan kita temenin sampai ke makam.
Kenapa Elsa jadi menyalahkan Andin?
Ini kan musibah.
Gak ada kaitannya dengan Andin.
Saya perwakilan dari kuasa hukum dari Ibu Elsa.
Saat ini Ibu Elsa sedang bersedih dan juga berduka.
Jadi bolehkah saya minta tolong untuk Ibu membuka borgol dari Ibu Elsa?
Agar dia bisa menemani jenazah anaknya untuk terakhir kalinya.
Tolong jenazahnya diturunkan.